Ya, kita akan menyapa produser lapangan CNN Indonesia, Dennis Reinhardt, yang akan melaporkan suasana malam takbiran di ibu kota Jakarta yang sudah lumayan sepi ditinggal para pemudik.
Kita sapa bersama-sama. Denis, halo, selamat malam. Bagaimana suasana di jantung ibu kota tempat Anda berada sekarang? Nampaknya belum mulai ramai ya. Bagaimana update terkini? Ya, selamat malam Olivia. Saat ini saya sedang berada di daerah Semanggi di Jakarta dan seperti yang Anda lihat di belakang saya terpantau lalu lintas memang cukup ramai lancar. Tadi juga saya sempat mengikuti ada organisasi kemasyarakatan Front Pembela
Akan melalui daerah ini, kemudian Cawang, kemudian Senen, dan kembali ke markasnya di daerah Petamburan. Namun sampai saat ini memang lalu lintas masih terpantau lamai lancar, ada dari pihak TNI dan polisi dan juga Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta yang melakukan pengawasan di beberapa titik utama, terutama di jantung ibu kota untuk melakukan pengawasan karena memang malam takbiran ini dari pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri sudah tidak merekomendasikan adanya konvoi-konvoi keliling pada malam ini. Olivia.
Denis, kita melihat bahwa ada insiden yang terjadi di Solo. Ini apakah ada pengamanan ekstra yang dilakukan oleh aparat dalam mengamankan suasana di ibu kota di malam takbiran kali ini?
Iya, Olivia, dari titik saya live saat ini memang ada juga dari pihak Dishub yang melakukan pengawasan di sini dan berdasarkan hasil yang sudah kami kumpulkan tadi bahwa dari pihak personel gabungan yang terdiri dari
TNI, polisi, dan Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta sudah mengeluarkan sebanyak lebih dari 6.000 personel untuk melakukan pengamanan di jantung ibu kota, terutama di daerah-daerah wisata di mana tempat masyarakat, tempat mereka datangi ketika menjelang hari libur besar seperti Idul Fitri ini.
Dan saat ini juga memang dengan adanya bom Solo tadi membuat para personil yang dikerahkan oleh.
Pemerintah provinsi ini lebih waspada begitu karena dengan adanya konvoi-konvoi yang seperti Anda lihat seperti ini, ada banyak sekali motor-motor, sehingga pihak dari Pemprov sendiri mengatakan bahwa mereka akan lebih waspada dan mengerahkan lebih dari 6.000 personel di titik-titik yang penting di ibu kota, Olivia.
Baik, kalau begitu terima kasih laporannya, Dennis Reinhardt, selamat bertugas kembali. Dennis Reinhardt, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan. Dan
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia kali ini. Ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.